Mamanya Bebek Melmel sama Tante Rere udah pergi belum ya?
Kalau udah pada cabut kan enak. Gue bisa langsung nyamperin ke rumah Bebek Melmel untuk menjemputmu, Bebek.
Lo atas nama Meli, ya lo SMS dia. Emang manggilnya Bebe dia kan?
Iya, Bebek apa Yan Yan.
Bebep Yan Yan, ini Meli, ketemuan yuk, sayang yuk di tempat biasa yuk, begitu.
Alah, pinter banget kadang-kadang.
Ternyata si Boy masih bisa menang walaupun tanpa persiapan.
Bukannya si Alex udah bikin Boy cedera juga?
Gue cabut duluan ya.
Lu ngapain buru-buru?
Mau ke mana sih?
Tau lu kayak udah punya istri aja lu pulang cepet-cepet.
Gue mau latihan musik.
Oke, hati-hati ya, Min.
Ke mana si Tristan?
Main musik.
udah jalan aja dia
kalau ada kesin
Boleh mau curhat deh.
Haikal masih belum nemuin siapa yang udah sabotase motornya Boy.
Haikal sama Ian tuh belum nemu buktinya, Be.
Udah deh, Kal.
Lo gak usah pusing-pusing ngurusin soal begituan.
Sekarang ini yang penting kita minta sama Allah biar dilindungi sama hal yang begitu.
Kalau soal siapa yang sabotase motor si Boy, kita serahin aja sama Allah.
Babe yakin pasti bakal dibuktiin sama Allah.
Iya sih.
Itu kalau nemu belum tentu milik lo.
Belum tentu hak lo.
Apalagi nemunya di mari.
Bisa aja ini handphonenya salah satu temen lo yang ada di sini.
Saya nggak punya mereka.
Berarti ini punya Toto dong.
Nggak mungkin mereka punya handphone seperti ini.
Lu ngarep banget sih punya handphone baru, Tok?
Kalau mau handphone baru ya modal.
Apaan sih kalau sirik aja etok-etok lo. Ala-ala lu. Ala etok.
Ini HP-nya Tristan nih.
Boleh pinjem gak?
Tenang aja toh.
Gue udah punya HP kok.
Ya lah.
Bukan barang lo aja lo.
Takut banget diembat Haikal.
Santai gua di bawah Toyota.
Tristan yang udah sabotase motornya Boy.
Kecurigaan ini dari kalian.
Karena dia takut kalau kalian tuh saling curiga siapa yang berkhianat.
Tapi di sini jelas.
Di sini ada video Mondi balapan dan dikirim ke Raya.
Waduh, tuh orang culas banget.
Gua kira dia orang baik.
Tristan tuh udah kelewatan.
Dia bukan cuma bikin Mondi sama Rea tuh ribut.
Tapi dia udah bisa bikin Boy kecelakaan waktu balapan.
Dia tuh orang jahat.
Orang jahat harus dikasih hukuman yang setimpal.
Lalang.
gue mau ke mana
gue mau ke mana

Gue mau nyamperin Tristan.
Semoga dia belum jauh.
Jadi handphonenya.
Gimana, Will? Terserah lu, Jo.
Aja dulu.
Pada ke mana itu anak-anak?
Lo udah nemu bukti.
Kalau Tristan itu yang ngianatin kita selama ini.
Dan sekarang si Haikal mau susulin Tristan.
Aduh, Jeki nggak tahu lagi deh, Be.
Ini udah gini.
Mendingan sekarang lo telepon si Boy.
Karena hanya si Boy yang bisa menyelesaikan masalah ini.
gak pakai berantem
Ya Allah, Aden.
Tapi Aden gak apa-apa kan?
Sudah atuh, Den.
Kamu teh jangan tarung lagi.
Ini malah lama umur bibi teh bisa pendek.
Kalau Aden kayak begini terus.
Bibi bisa aja.
Umur itu kan di tangan Allah, Bi.
Tapi kan kita teh sebagai manusia teh punya kewajiban atuh.
Buat jaga diri kita.
Buat jagain kesehatan kita.
Jangan mentang-mentang umur kita di tangan Allah.
Terus kita seenak-enak wae.
Tidak boleh atuh, Aden.
Bentar, ada telepon.
Loh, kok buah mangga?
Ih, ari mangga teh.
Silahkan atuh Aden.
Kita semua lagi ada masalah nih, Boy.
Haikal dan yang lainnya lagi ngejar Tristan.
Haikal dan yang lainnya itu udah tahu.
Kalau Tristan itu yang ngenatin kita selama ini.
Siapa aja yang ngejar Tristan?
Kecuali gue sama Jackie yang di sini.
Oh yaudah yaudah.
Gue ke sana sekarang ya.
Gue lagi.
Oh, ada-ada aja lagi.
Gimana Ki?
Aden mau ke mana lagi?
Aden teh baru juga dateng.
Ngobrol sama Bibi juga belum selesai.
Masa mau pergi lagi?
Nanti kita lanjutin lagi ya, Bi ya.
Soalnya Boy buru-buru nih.
Ada urusan penting, Bi.
Hati-hati atuh, Aden.
Chandra makin ngejauhin aku kayak gini sih?
Kemarin aja giliran Pak Amir ngejar-ngejar aku.
Chandranya kayak nggak mau kehilangan.
Giliran Pak Amir udah jadian sama Bu Dona.
Sebenarnya Chandra sayang gak sih sama aku?
Terus tuh perasaan Chandra sama aku tuh gimana ya?
Mampir ada apa ke sini?
Bu Devi, maaf Bu, saya tadi langsung masuk.
Ya, kenapa, Pak?
Iya, ini Bu.
Saya mau minta tolong sama Bu Devi.
Hari ini kan Bu Dona ulang tahun.
Terus saya mau bikin kejutan, Bu, sama dia.
Hari ini saya udah booking sih, Bu, di Cafe Nice.
Mau ngasih surprise.
Bu Devi bersedia kan bantuin saya?
Kita sama-sama kasih surprise buat Bu Dona.
Bu Devi yang telpon Bu Dona ya.
Saya telepon ya, Pak.
Bu Dona, kita makan yuk di Cafe Nice.
Saya udah ada di sini loh.
Tapi selesai saya beres-beres dulu ya, baru saya ke sana.
Bu Devi tahu dong kalau saya kalau urusan makan nggak pernah nolak, Bu.
Ya Bu ya, saya pasti datang.
Iya, yaudah kalau gitu saya tunggu ya.
Pak, yaudah kalau gitu saya siap siap dulu ya.
Iya, Bu, saya tunggu di sini aja, Bu.
Mamanya Bebek Melmel sama Tante Rere udah pergi belum ya?
Kalau udah pada cabut kan enak.
Gue bisa langsung nyamperin ke rumah Bebek Melmel untuk menjemputmu, Bebek.
Sekarang ya, lo SMS si Ian pakai handphone Meli, bukan pakai handphone lo.
Mana tadi tuh handphonenya si Meli?
Nah, nih gua mau teks.
Eci, ampun deh. Lu atas nama Meli, ya lu SMS dia.
Bang manggilnya bebek ya kan?
Iya bebek apa Yan Yan.
Bebep Yan Yan, ini Meli, ketemuan yuk, sayang yuk di tempat biasa yuk, begitu.
Alah, pinter banget kadang-kadang.
Lah, tapi situ kok masih jomblo?
Dibahas. Bahas aja kek.
Bebeb Yan Yan, yuk kita ketemuan di tempat biasa.